Warga di Sukabumi, Jawa Barat diduga mengalami keracunan setelah menyantap sate daging kurban yang dimasak bersama-sama.
Mereka terpaksa dilarikan ke puskesmas dan rumah sakit untuk mendapatkan perawatan medis.
Warga Kampung Pasir Rengit, Cicurug, Sukabumi dibawa ke Puskesmas Cicurug untuk mendapat penanganan medis.
Mereka mengalami gejala mual, pusing, dan muntah setelah menyantap sate daging kurban Jumat malam lalu.
Enam korban di antaranya yang dilarikan ke rumah sakit adalah anak balita yang ikut makan bersama orang tua mereka.
Kepolisian telah mengambil sampel makanan sate daging kurban yang disantap oleh para korban dan memeriksa saksi yang mengetahui kejadian tersebut.
Polisi pun masih menunggu hasil uji laboratorium sampel makanan yang diambil.
Sementara itu, 8 orang sudah dipulangkan dan 7 warga dilarikan ke rumah sakit karena mengalami dehidrasi akibat keracunan ini.
Yang jelas kita akan melakukan pengujian sampel makanan.
Beberapa contoh makanan sudah kita ambil dan segera mungkin kita lakukan pemeriksaan di laboratorium kesehatan.
Kemudian juga kita melakukan pengambilan keterangan kepada orang ataupun pihak-pihak yang menyajikan ataupun membuat masakan tersebut.
Tim medis yang melakukan pemeriksaan menduga para korban keracunan bumbu kacang sate daging kurban yang telah dibuat 2 hari sebelumnya.
Dugaan sementara berdasarkan kronologis yang kita
Dapat adalah bahwa penderita sebelumnya memakan sate kambing.
Jadi ada kemungkinan dari satenya, dagingnya, atau dari bumbunya.
Dan kebetulan menurut informasi bumbunya itu adalah 2 hari sebelumnya dibuat.
Jadi pada waktu 2 hari kemudian dipanaskan baru dikonsumsi.
Kepolisian sektor Cicurug masih memeriksa pembuat bumbu kacang.
Yang digunakan sebagai pelengkap.
Daging kurban.
Ahmad Fikri, Sukabumi.